Kita kembali ke informasi terkait dengan banjir di Cirebon, Jawa Barat.
Kami saat ini telah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kapolres Cirebon.
Kabupaten, ada AKBP Risto Samudra.
Selamat sore Pak Risto.
Selamat sore, Renat. Baik.
Baik, Pak Risto, ini untuk terkait banjir di Kabupaten Cirebon yang terjadi saat ini.
Bisa Anda gambarkan kepada kami, Pak, saat ini bagaimana kondisinya di lapangan?
Ya, di beberapa kecamatan masih ada genangan.
Jadi anggota kita dengan stakeholder lain.
Dari TNI, Pemda, Dinas Kesehatan.
Sedang berupaya untuk membantu masyarakat.
Terus yang jadi krusial, ini tadi sudah disampaikan.
Bahwa rel kereta api terendam.
Di sekitar Gebang, Ciledug, Losari.
Sehingga masih tertahan di stasiun Cirebon.
Terus untuk jalan raya.
Masih bisa dilintasi.
Nanti kalau misalnya ada intensitas genangan air yang naik lagi.
Ada beberapa skenario nanti yang sudah kita siapkan.
Oke, baik, baik Pak Risto.
Artinya untuk penumpang yang tertahan saat ini di stasiun Cirebon,
Ini belum bisa.
Menggunakan kereta ya Pak.
Karena jalurnya betul-betul terputus karena adanya banjir di sana.
Ya, jadi jalurnya terendam.
Bisa melintas, jadi jalur tidak terputus ya.
Untuk penumpang masih tertahan di.
Oke, baik Pak Risto.
Warga yang kemudian terdampak dari banjir di Kabupaten.
Cirebon saat ini. Seperti apa kondisinya, Pak?
Ya, untuk sementara kita dari pagi, dari tadi malam.
Dengan stakeholder lain bahu membahu untuk membantu warga mengungsi ke tempat yang lebih tinggi dan lebih layak.
Serta kami membantu Pemda dan relawan untuk menyalurkan bantuan-bantuan.
Untuk korban sampai saat ini, alhamdulillah.
Tidak ada.
Baik, jadi memang warga sudah dievakuasi.
Ya Pak Kapolres, ke mana saja mereka kemarin kemudian dievakuasi, Pak?
Macam-macam, ada yang di balai desa, ada di masjid-masjid.
Yang intinya tempat lebih tinggi dari tempat mereka lah.
Tapi sebagian juga ada yang sudah kembali, jadi akan ada beberapa.
Yang sudah kembali dan dibersih.
Mudah-mudahan cuaca tidak terjadi hujan lagi yang berkepanjangan di daerah atas.
Sehingga tidak terdampak.
Baik Pak Risto, untuk bisa mengurangi dampak banjir atau mungkin mengantisipasi ke depan,
Karena kan selain tentu kita bergantung terhadap cuaca, tentu ada upaya-upaya lain.
Pak? Apa yang kemudian telah dilakukan oleh pihak pihak terkait di sana?
Tim di sana untuk bisa mengurangi dampak dari banjir ini?
Ya, yang pertama sejak dari tadi pagi.
Kita tim gabungan aparat TNI, Polri, Pemda, masyarakat.
Kita membersihkan selokan-selokan, membersihkan sungai-sungai yang terbawa.
Sampah-sampah yang terbawa yang menyumbat.
Ini kalau tidak cepat kita bersihkan nanti berpotensi untuk menyumbat dan banjir bisa lebih tinggi lagi.
Jadi memang sudah ada sejumlah langkah-langkah antisipasi ya untuk membersihkan selokan misalnya.
Ataupun yang tersumbat di sana.
Apa sebenarnya Pak Risto?
Penyebab dari banjir di Kabupaten Cirebon yang terjadi pada hari ini?
Yang jelas sudah beberapa hari ini curah hujan di atas tinggi sekali ya.
Air kiriman dari Kuningan.
Ini sungai otomatis yang di bawah sini.
Meluap lebih dari tanggul yang di kanan kirinya.
Sehingga terdampak ke lingkungan sekitar, kampung sekitar, bahkan ke jalan.
Jadi memang karena curah hujan yang tinggi beberapa hari belakangan ini.
Betul, tinggi sekali. Ya. Baik.
Pak Risto, untuk terkait dengan banjir yang terjadi di Kabupaten Cirebon saat ini.
Dan Anda juga sudah mengatakan tim juga telah bekerja untuk bisa mengurangi dampak banjir.
Warga juga sudah mulai dievakuasi.
Saat ini kondisi warga seperti apa, Pak Risto, yang bisa Anda gambarkan kepada kami?
Tadi sudah saya sampaikan, beberapa sudah kembali ke tempat masing-masing.
Ada beberapa yang masih di penampungan.
Nah, untuk yang di penampungan ini bagaimana Pak?
Kondisi untuk kebutuhan mereka dan lain sebagainya seperti apa untuk memenuhi kebutuhannya?
Sementara masih aman, ada bantuan spontanitas dari warga, dari Pemda juga ada.
Tadi kita bantu menyalurkan, mengamankan.
Kita tunggu ini pesurut, siapa tahu ini sore ini kalau nggak hujan lagi di atas.
Mudah-mudahan sudah surut bisa kembali mereka ke tempat.
Baik, tentu kita berharap banjir segera surut dan juga cuaca bersahabat di sana.
Agar warga juga bisa kembali menjalankan aktivitas seperti biasa.
AKBP Risto Samudra, Kapolres Cirebon Kabupaten.